Tes wawasan kebangsaan alih fungsi pegawai KPK menjadi ASN menimbulkan polemik.
Tidak hanya karena puluhan pegawai KPK dinyatakan tidak lolos.
Namun juga terkait beredarnya informasi subtansi dari tas tersebut.
Selain polemik tes wawasan kebangsaan, saat ini aparat gabungan tengah berjibaku.
Mencegah gelombang pemudik menuju kampung halaman.
Tujuannya hanya satu, yakni mencegah terjadinya lonjakan pandemi COVID-19.
Dua polemik tersebut ramai mewarnai pemberitaan media nasional selama sepekan terakhir.
Dan di sesi pertama Editorial View malam ini kita akan mendengar bagaimana sudut pandang media.
Melihat polemik tes kebangsaan pegawai KPK.
Namun terlebih dahulu saya akan sapa narasumber kita malam ini.
Revolusi Riza, Wakil Pimpinan Redaksi CNN Indonesia TV.
Selamat malam, Mas Revo.
Ya, Mas Revo, kalau kita bicara mengenai tes wawasan kebangsaan ini menjadi viral dan menjadi perbincangan ya.
Dan yang menarik adalah apakah ini memang ada capaian kompetensi yang ingin dicapai.
Atau ada upaya melumpuhkan?
Dari beberapa orang yang disinyalir tidak lulus dari tes tersebut.
Jadi sebenarnya kan kita semua ini kan berharap KPK ini sebagai garda depan dari pemberantasan korupsi di Indonesia ini kan tetap maju ya.
Dan pastinya kita semua berharap pegawai-pegawai KPK itu memiliki integritas yang sesuai dengan harapan kita semua gitu ya.
Jadi mereka-mereka adalah yang selama ini kita andalkan untuk melakukan pemberantasan korupsi.
Yang kita tahu korupsi ini merupakan hal-hal apa ya yang cukup bisa dikatakan akut ya di Indonesia ini.
Banyak pejabat-pejabat negara yang tersangkut kasus korupsi.
Nah, dalam tes wawasan kebangsaan ini mungkin saja memang menjadi salah satu terus untuk menegakkan integritas atau menyaring integritas.
Dari pegawai KPK gitu.
Nah, yang menjadi persoalan sekarang yang sekarang menjadi problematik adalah ada dua hal di sini.
Yang satu adalah tes wawasan kebangsaan ini kemudian apakah akan menjadi satu-satunya tolak ukur untuk menyaring pegawai KPK yang selama ini sudah bekerja belasan tahun di sana.
Apakah kalau misalkan tidak lulus tes wawasan kebangsaan, kemudian itu serta merta akan membuat.
Mereka-mereka ini diberhentikan dari sebagai pegawai KPK.
Padahal kalau misalkan kita sih semua berharap bahwa tes ini tentu bisa berjalan dengan fair.
Artinya tes wawasan kebangsaan itu bukan harusnya bukan menjadi satu-satunya alat ukur.
Karena rekam jejak mereka selama belasan tahun menjadi pegawai KPK itu menjadi hal yang tidak bisa dikesampingkan begitu saja.
Kepegawaian negara ini juga melihat track record dari masing masing pegawai KPK yang.
Nah, yang kedua yang belakangan menjadi problem juga ketika potongan-potongan.
Tes itu muncul di berbagai.
kalangan gitu ya.
Melalui media sosial, melalui media massa, dan beberapa penuturan dari sumber-sumber.
Ada beberapa pertanyaan tes yang
Politis gitu ya.
Kemudian terkesan seksis.
Melanggar privasi dari.
Nah, ini juga menjadi pertanyaan gitu.
Kita semua sebenarnya kan belum tahu ya.
Tes ini apa saja pertanyaannya.
menyatakan tidak lolos.
Nama itu siapa saja gitu.
Nah, kita menunggu sebenarnya dan seharusnya.
KPK harus transparan gitu.
Tesnya itu apa sih?
Substansi dari tes itu, apa saja.
Pertanyaannya, benarkah pertanyaan-pertanyaan
Yang diajukan itu.
Seproblematik yang selama ini beredar.
Nah, kemudian yang kedua.
tujuh puluh nama itu siapa
Saja gitu, dan itu harus dibuka ke publik.
Dan sehingga publik juga.
Bisa melihat dan kenapa mereka ini.
Tidak lolos gitu ya, sehingga publik.
Tahu apakah benar.
Tidak lolos karena apa gitu ya.
Apakah semata-mata karena tes kebangsaannya?
Atau karena kinerjanya.
Misalkan tes kebangsaan, tes.
Wawasan kebangsaan ini kan biasanya.
Kan di oke lah kalau misalkan.
Itu diajukan untuk calon.
Pegawai. Tapi kalau misalkan untuk
Pegawai yang sudah bekerja bertahun-tahun.
Bahkan belasan tahun.
Bahkan ada yang sejak KPK itu berdiri.
Wawasan kebangsaan itu tidak menjadi.
Satu-satunya alat ukur, tapi juga.
Harusnya juga melihat.
Mas Revo, kalau tadi saya sempat meriset ya.
Ada pernyataan dari PLT Humas.
Dari BKN sendiri mengatakan bahwasanya.
Ini memang tasknya berbeda dengan calon.
ASN yang masuk untuk menjadi pegawai.
Negeri. Sementara kalau udah menjadi
Pegawai negeri senior di KPK.
Butuh elaborasi dari pertanyaan-pertanyaan.
Kemudian juga bagaimana bisa lebih mendapatkan.
Wawasan kebangsaan mereka. Apakah memang
Pertanyaan yang sempat beredar.
Di media sosial maupun kita mungkin.
Sempat membaca di sejumlah lini masa.
Ini cukup kompeten ya.
Untuk menunjukkan bahwasanya orang-orang tersebut adalah.
Orang-orang reputable sehingga layak.
Mereka untuk mendapatkan jabatan tersebut, Mas?
Nah itu dia, Yud.
Kita kan sebenarnya belum pernah tahu ya.
Sebenarnya yang diajukan itu.
Pertanyaannya seperti apa. Tapi.
Kalau benar pertanyaan-pertanyaan yang diajukan.
Itu seperti yang beredar.
Kalau banyak orang kemudian mengelus dada dan.
Dan memprotes hal ini.
Apa relevansi pertanyaan misalkan.
Sholat itu menggunakan kunut atau
Tidak misalnya. Itu kan sangat-sangat.
Apa ya, bahkan di.
Saya misalnya sebagai.
Apa yang beragama Islam.
Sejak dulu sudah selesai.
Itu perdebatan kunut.
Dan tidak kunut itu kan tidak relevan.
Dipertanyakan dalam sebuah uji kepegawaian.
Dan kewawasan kebangsaan misalnya.
Itu menjadi ukuran apa?
Kemudian kalau benar.
Sudah menikah, kenapa belum menikah?
Waktu pacaran ngapain saja.
Itu sangat private gitu ya.
Kemudian apakah benar.
Misalkan pertanyaan diajukan itu seputar.
Memilih siapa di pemilu 2019.
Kemudian pendapat soal.
Undang-Undang Cipta Kerja.
Sebenarnya tidak ada hubungan dengan.
Wawasan kebangsaan sebenarnya.
Nah, tapi kan sekali lagi.
Pertanyaan-pertanyaan ini beredar di media sosial.
Semua pada bertanya-tanya apakah benar.
Pertanyaan seperti itu yang diajukan.
Kalau benar, ya memang.
Ini apa ya, sangat-sangat.
Private itu masuk gitu dalam pertanyaan.
Kalau Anda kita masih bicara mengenai.
Dua variabel tadi apakah memang.
Ini menjadi salah satu indikator.
Lulus tidaknya seorang itu mengakibatkan.
Dia bisa tidak diperpanjang ataupun dia.
Bahkan bisa kehilangan pekerjaannya ataupun.
Yang kedua tadi mengenai substansi.
Pertanyaannya. Lalu ada yang menjadi.
Suatu yang polemik adalah ada beberapa.
Nama yang dalam tanda kutip memang mungkin.
Jadi tidak akan lolos gitu. Mengingat sempat.
Beredar di semua lini masa. Apakah Anda
Melihat ini memang salah satu cara tidak.
Hanya melihat kredibilitas tapi juga.
Dalam tanda kutip ingin menyingkirkan.
Beberapa nama yang dianggap tidak.
Sepaham dengan KPK yang saat ini masih.
Ya, itu dia. Kita semua sekarang menuntut.
Transparansi ya, entah itu transparansi.
Akan disampaikan oleh KPK.
Lembaga, siapa 75 nama itu.
Dan kenapa kemudian tidak lolos atau.
Dari BKN. Kita sekarang ini kan seperti.
Melihat ketika konferensi pers ketua.
KPK, pimpinan KPK dan Sekjen KPK pada.
Waktu itu menyampaikan bahwa bola sekarang.
Ada di Kemenpan RB dan kemudian ada di.
Badan Kepegawaian Negara gitu. Tapi kita lihat.
Apa di dalam statement Badan Kepegawaian.
Negara kemarin atau ya ini kan juga.
Menyampaikan bahwa semuanya dikembalikan.
Kepada pimpinan KPK. Jadi siapa ini yang
Akan membuka gitu. Kalau kita sih berharap.
Ini dibuka saja secara transparan bahwa.
KPK sebagai lembaga publik dan kita.
Semua berharap banyak kepada KPK itu.
Juga setransparan mungkin lah dalam tes ini.
Siapa nama-nama itu dan kenapa tidak
Lolos. Karena ada beberapa dalam yang.
Yang media massa.
Menangkap ya, ada beberapa nama yang.
Selama ini dianggap serangan misalnya dengan.
Pimpinan KPK. Kemudian ada juga nama yang
Selama ini sudah mendapatkan.
Apa namanya, piagam penghargaan dari.
Negara, kemudian menjadi pengajar untuk.
Wawasan kebangsaan di beberapa instansi instansi.
Atau sekolah tinggi yang untuk pegawai.
Negara. Tapi justru ketika beliaunya ini.
Dites, dianya sendiri tidak lolos. Nah ini kan.
Memunculkan pertanyaan ya, kenapa dia
Tidak lolos. Padahal selama ini dia sudah.
Mendapatkan penghargaan dari negara.
Kemudian.

sekolah sekolah tinggi terkait dengan

Orang tersebut juga menjadi pengajar di sekolah-sekolah tinggi terkait dengan wawasan kebangsaan. Jadi.
sebaiknya dalam perjalanan ke negara
Sekarang dibuka saja transparan siapa 70.
Nama itu dan kenapa tidak lolos. Sehingga semuanya menjadi.
Terang benderang. Ya.
Baik, Mas Revo, ini berbicara mengenai
Kompetensi tes dari kawasan.
Kebangsaan ini apakah memang subtansinya.
Bisa meningkatkan kredibilitas.
Kemampuan mereka ataupun justru malah.
Tadi seperti kita asumsikan ada upaya.
Untuk melemahkan KPK sendiri ataupun.
Juga banyak persepsi dan argumen di.
Masyarakat. Semoga KPK akan segera.
Memberikan transparansi mengenai hasil tes.
Kepegawaian ini sehingga masyarakat.
Jadi tidak bertanya-tanya. Berikutnya kita.
Akan berbicara lagi dengan Mas Revo.
Mengenai yang mudik dilarang, WNA seakan.
Bebas melenggang ke tanah air, editorial.
View CNN Indonesia Newscast segera kembali.